KPUD DKI Jakarta sudah mengumumkan hasil rekapitulasi suara Pilkada DKI Jakarta.
Hasilnya tidak jauh berbeda dengan hasil penghitungan real time yang dimuat di website KPU maupun quick count yang dilakukan sejumlah lembaga survei pada Pilkada serentak 15 Februari lalu.
Kita akan lihat sama-sama rekapitulasi suara Pilkada DKI Jakarta menuju putaran kedua.
Ya, itu dia, tiga pasangan calon bertarung di Pilkada DKI Jakarta 2017, 15 Februari lalu.
Setelah dilakukan penghitungan suara real, bagaimana hasilnya? Kita lihat.
Nah, itu yang bersorak-sorai tentunya yang memilih paslon nomor urut 2.
Ini artinya pasangan nomor urut 1 harus tereliminasi dari pertarungan Pilkada DKI Jakarta.
Ini artinya dua pasang ini kemungkinan besar akan maju ke Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Dan saat ini program dan jadwal pagelaran Pilkada DKI Jakarta putaran kedua sedang digodok dan masih menunggu masukan dari masyarakat.
Dan kita akan lihat ada pertarungan yang menarik dari dua paslon, utamanya adalah bagaimana merebut hati para pemilih yang di putaran pertama ini memilih Agus Silvi.
Anda warga Jakarta yang akan menentukan 19 April mendatang.